Sejumlah warga mengusung keranda jenazah melewati pesta pernikahan yang sedang berlangsung.
Melihat adanya keranda jenazah yang lewat dalam tenda pernikahan, puluhan tamu menyingkir dari dalam tenda.
Pihak mempelai juga membongkar sebagian kuade untuk memberi jalan bagi pengusung keranda jenazah.
Peristiwa ini terjadi 8 Oktober 2022 lalu di Desa Jolotundo, Mojokerto.
Pernikahan telah lama direncanakan, namun saat pesta berlangsung ada tetangga yang meninggal dunia.
Pemilik hajat sempat menawarkan ambulans untuk mengantarkan jenazah lewat jalan lain.
Sebelum keranda melewati tenda, pembawa acara mengumumkan ada tetangga yang meninggal dan proses pemakaman melewati area pernikahan.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.